Papa ke mana aja sih?
Aku dari tadi nyariin papa tau gak?
Aku takut papa kenapa-napa.
Papa baik-baik aja kan?
Nggak tahu harus pergi ke mana lagi, Wulan.
Untuk menenangkan hati.
Ya, siapa tahu.
Setelah Papa sholat.
Bapak gak ada di sini.
Lo tau gak tempat yang lain selain di sini?
Bangun, Bu.
Otak gue buntu.
Yaudah kalau gitu kita sholat dulu yuk.
Kita minta petunjuk sama Allah.
Supaya kita bisa ketemu sama bokap lo.
Dan sekalian kita berdoa.
Dalam menjalani hal ini.
Izinkanlah hamba memohon padamu.
Satukanlah kembali keluarga Wulan.
Kembalikanlah kebahagiaan mereka.
Tolong lindungi Papa di mana pun ia berada.
Kuatkanlah Papa ya Allah.
Sabarkanlah Papa dalam menghadapi masalah ini, ya Allah.
Kiranya Kau juga lindungi Tante Tiana di mana pun dia berada.
Dan juga bayi yang ada di dalam kandungannya.
Kuserahkan semua hidupku padamu.
Tunjukkan jalanmu ya Allah.
Untuk masalah hidupku, ya Allah.
Gue tadi liat bokap lo.
Alhamdulillah, Papa udah ketemu.
Gue gak usah ikut.
Sekarang ini pasti bokap lo cuma mau ketemu sama lo.
Ya tapi nggak sekarang saatnya.
Kasian bokap lo.
Sekarang lebih baik.
Lo hibur bokap lo.
Wulandari Rumania Arbani.
Besok gue jemput ya.
Papa ke mana aja sih?
Aku dari tadi nyariin papa tau gak?
Aku takut papa kenapa-napa.
Papa baik-baik aja kan?
Nggak tahu harus pergi ke mana lagi, Wulan.
Untuk menenangkan hati.
Ya, siapa tahu.
Setelah Papa sholat.
Dan bersimpuh di hadapan Allah.
Hati Papa lebih tenang.
Udah, Pak, cukup.
Nggak usah dibahas lagi.
Hidup Papa hancur.
Hidup Papa udah gak ada artinya lagi.

Masih punya aku.
Papa juga masih punya Kak Rahman.
Mama gak boleh hancur.
Demi aku dan Kak Rahman, Pak.
Aku sama Kak Rahman.
Dan aku sama Kak Rahman.
Kamu gak boleh ngomong kayak gitu ya.
Oh, atau kebetulan aja kali ya namanya Samuel juga.
Gak mungkin banget.
Rin, tadi tuh lo denger ini gak Ask FM?
Tadi ada yang namanya Samuel nelfon ke Suara Hati.
Rin, kok diem sih lo gak denger ya?
Duh, kalau itu gue gak tahu deh.
Gak ngerti juga.
Udah malam nih, gue ngantuk banget.

bamalah the bat